Ya, untuk mengetahui proses kepulangan empat sandera yang sudah berhasil dibebaskan dari sekapan penyandera di Filipina.
Kini kami telah terhubung dengan koresponden Rama Aryadi di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Ya, selamat malam Rama. Jadi apakah sudah bisa diketahui kepastian kapan keempat warga negara Indonesia yang disandra Abu Sayyaf ini akan datang di tanah air?
Karena ada beberapa informasi yang datang dari beberapa pintu. Ada yang mengatakan bahwa mereka akan tiba di Jakarta pada pukul 6, ada yang mengatakan mereka tiba di pukul 8, 9, bahkan ada yang mengutip bahwa mereka akan tiba di Lanud Halim Perdana Kusuma pada pukul 2 pagi. Namun
Menurut informasi yang saya peroleh dari Danlanud Halim Perdana Kusuma, mereka dapat dipastikan akan tiba di Jakarta pada pukul 9 waktu Indonesia bagian Barat esok hari Rabu.
Besok hari Rabu begitu. Setelah itu adakah informasi mereka akan dibawa ke mana keempat warga negara ini?
Ya, keempat ABK tersebut rencananya akan disambut di Lanud Halim Perdana Kusuma.
Setelah itu kemungkinan besar mereka akan dibawa ke rumah sakit.
Terdekat untuk dilakukan pemeriksaan kesehatan maupun kesehatan psikisnya.
Mereka ditahan cukup lama dan mereka juga menghadapi ancaman yang cukup real dari para penyandera.
Sehingga mungkin saja besok mereka akan dibawa ke rumah sakit.
Seperti 10 ABK yang disandra sebelumnya oleh kelompok militan Abu Sayyaf.
Kemungkinan besar mereka akan dibawa ke Rumah Sakit Pusat Gatot Subroto, Indra.
Namun sampai dengan sekarang masih belum ada informasi yang jelas.
Karena dari pihak Kementerian Luar Negeri sendiri belum mengeluarkan statement resmi.
Mereka belum mengeluarkan statement.
Maksud saya, statement resmi mengenai apa yang akan terjadi besok.
Maupun apa yang sebenarnya terjadi sehingga keempat sandera ini akhirnya berhasil dibebaskan dari para penyandera Abu Sayyaf ini.
Ya, Rama, ketika sempat beredar informasi akan datang malam ini,
Lalu kemudian Anda mendapat kepastian bahwa itu adalah besok begitu.
Apakah ini penundaan ataukah memang informasi sejak semula adalah besok pagi begitu, Rama?
Sepertinya ini adalah sebuah penundaan, Indra.
Karena kabar yang beredar tadi pagi, menurut informasi terpagi yang saya terima,
Rencana awalnya para sandera akan dibawa pada pukul 9 waktu Indonesia bagian tengah.
Menggunakan kapal perang Filipina ke KRI Surabaya yang akan berlayar ke perairan Filipina.
Lalu dari sana mereka akan berlayar selama 6 jam memasuki perairan Indonesia.
Sebelum nantinya mereka akan diterbangkan menggunakan helikopter ke Tarakan.
Sebagai titik poin transit terakhir.
Sebelum mereka diterbangkan menggunakan pesawat Boeing 737-200 milik TNI.
Ke Halim Bandara Kusuma.
Namun sepertinya ada keterlambatan di penyerahan sandera dari pemerintah Filipina ke Indonesia.
Sehingga akhirnya mundur, mundur, dan mundur.
Dan mengingat helikopter yang akan digunakan untuk membawa para sandera di tengah laut ke Tarakan.
Tidak dapat bekerja secara optimal pada malam hari di perairan yang kita tahu cukup berbahaya.
Dan sekarang situasi cuaca sulit ditebak, sangat.
Maka sepertinya ini adalah alasan penundaan mengapa sandera-sandera ini.
Akhirnya diputuskan bermalam di Tarakan sebelum akhirnya esok pagi diberangkatkan ke Jakarta, Indra.
Ya, baik, paling tidak tapi sudah ada kepastian besok pagi begitu sudah akan bisa.
Paling tidak bertemu dengan keluarga untuk sementara.
Atau mungkin nanti juga seperti yang disebutkan.
Akan dibawa terlebih dahulu untuk pemeriksaan kesehatan.
Rama Aryadi dari Halim Perdana Kusuma.